Tak ada lagi celotehan dan aksi jenaka Mbah Minto.
Sosok sederhana dan apa adanya itu tutup usia pada Rabu 22 Desember 2020.
Keluarga dan kerabat mengiringi kepergian Mbah Minto menuju tempat peristirahatan terakhir.
Wanita berusia 85 tahun tersebut meninggal dunia setelah menjalani perawatan selama 10 hari di rumah sakit.
Usai mengalami gejala darah tinggi atau hipertensi.
Di mata keluarga, Mbah Minto dikenal sebagai sosok teladan dan memiliki semangat hidup yang tinggi.
Sering mengeluh sakit, jatuh pingsan, bawa ke rumah sakit. Udah empat kali ini terjadi, langsung gini.
Sempat dirawat di rumah sakit atau gimana? Ya.
Di rumah sakit 11 hari.
Kehilangan juga dirasakan Muhammad Sofyan atau Ucup Klaten.
Rekan Mbah Minto dalam konten YouTube.
Jiwa periang dan semangat dari Mbah Minto akan terus dikenang.
Simbah semangat, ceria gitu.
Ya enak buat bikin konten, menyenangkan.
Ekspresi tertawanya itu. Ekspresi tertawa.
Arena telepon kok ora sida.
Minto Suwito Siam mulai terkenal karena perannya sebagai Simbok.
Yang menghibur netizen melalui konten komedi di salah satu channel YouTube pada 2020 lalu.
Mbah Minto muncul dalam beberapa konten.
Di antaranya seputar imbauan tidak mudik di masa pandemi hingga sosialisasi vaksin.
Aktingnya yang menggelitik pun mengantarkan Mbah Minto menjadi bintang iklan.
Ya, Mbak Minto sehat.
Kepopuleran Mbah Minto pun mendapatkan perhatian dari Gubernur Jawa Tengah.

Yang saat itu sempat memberikan THR.

Mbah Minto pun muncul berinteraksi dengan Ganjar melalui fitur live Instagram.
Bagus Adi, Klaten, Jawa Tengah.